Mutasi besar-besaran. Mana polisi yang tidak mendukung, apakah di level Kapolres, Direktur, Kapolda, atau pejabat utama Mabes.
Tidak mendukung program prestasinya Kapolri, digeser.
Atau yang dianggap tidak sesuai dengan apa yang menjadi tupoksinya Polri, itu harus digeser.
Termasuk menurut saya anggota polisi, ya seperti yang saya sampaikan waktu rapat dengan Pak Mahfud.
Kapolsek aja istrinya udah main-main medsos, ya, udah seperti sosialita. Ya.
Nah, soal polisi-polisi model seperti itu yang harus diluruskan, ya, diingatkan.
Memang beberapa waktu yang lalu sudah dilakukan oleh Kapolri, tapi itu harus konsisten.
Dan keenam juga lembaga-lembaga yang full power.
Salah satunya Propam, itu harus dievaluasi.
Mungkin juga siap-siap.
Itu harus dievaluasi, apakah mereka menjadi kerajaan-kerajaan atau seperti apa.